Komisi 1 DPR akan memanggil Dewan Pengawas Lembaga Penyiaran Publik TVRI pada 21 Januari nanti.
Komisi 1 akan meminta keterangan Dewan Pengawas tentang pemecatan Helmy Yahya sebagai Direktur Utama.
Dewan Pengawas TVRI sempat mengeluarkan surat pemberhentian sementara untuk Helmy Yahya pada Desember tahun lalu.
Kementerian Komunikasi dan Informatika bersama Komisi 1 akhirnya melakukan mediasi.
Dan Helmi juga telah mengirim jawaban atas surat pemberhentian sementara yang ditujukan kepadanya.
Anggota Komisi 1 Farhan mengatakan Komisi 1 masih belum mengetahui alasan mendasar pemberhentian Direktur Utama LPP TVRI itu.
Komisi 1 akan memanggil Dewan Pengawas TVRI pada 21 Januari nanti untuk dimintai keterangan mengenai keputusan tersebut.
Farhan menyayangkan sikap Dewan Pengawas yang langsung memberhentikan Helmy Yahya secara sepihak.
Tanpa berkonsultasi dahulu kepada mediator.
Karena Kemenkominfo dan Komisi 1 DPR RI sudah melakukan mediasi kepada Dewan Pengawas.
Dan Dewan Direksi TVRI pada Desember lalu.
Tunggu sampai tanggal 21.
harus tunggu sampai tanggal dua puluh satu
Memang sekarang secara status apa boleh buat, Helmy Yahya sudah bukan dirut lagi.
Artinya sudah bukan tanggung jawab dia lagi nih.
Problemnya sekarang adalah apakah surat keputusan Dewan Pengawas ini bisa dipertanggungjawabkan atau tidak.
Itu yang harus dijawab oleh Dewan Pengawas pada tanggal 21 Januari.